Sebagai salah satu pintu masuk untuk meraih cita-cita menjadi seorang atlet bulu tangkis.
Audisi seperti yang selama ini diadakan oleh PB Djarum memang sukses menarik perhatian banyak anak negeri.
Namun proses audisi sebenarnya tidak hanya dilakukan oleh PB Djarum saja.
Tapi juga dilakukan oleh sebagian besar klub-klub besar bulu tangkis di Indonesia.
Sebagai salah satu dari sekian banyak cara untuk mencari bakat-bakat baru.
Informasi menarik berikut ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Saya Mayfri Syari pamit undur diri. Selamat beristirahat dan salam sports.
Anak-anak usia belasan tahun ini tanpa mengeluh menjalani rutinitas latihannya di PB Jaya Raya Bintaro, Tangerang Selatan.
Sebagai salah satu klub bulu tangkis yang disegani di tanah air,
Anak-anak yang bisa masuk dan berlatih di sini adalah anak-anak yang dianggap memiliki bakat dan potensi.
Bicara di tingkat nasional,
Bersama PB Djarum, PB Jaya Raya adalah penyumbang atlet terbanyak di skuad pelatnas utama Cipayung tahun 2019.
Susi Susanti, Chandra Wijaya, Tony Gunawan, Markis Kido, dan Hendra Setiawan adalah peraih medali emas Olimpiade.
Yang juga merupakan atlet binaan PB Jaya Raya.
Sejumlah cara ditempuh PB Jaya Raya demi untuk bisa mendapat bibit pemain muda potensial.
Termasuk dengan menggelar audisi.
Kita ada audisi ke beberapa kota ya, misalnya setahun dua kali.
Gitu. Yang terakhir tuh kita ada audisi di Manado gitu. Waktu itu pernah juga di Bali.
Yang kedua adalah kita punya klub-klub satelit yang tersebar di beberapa kota. Saat ini kurang lebih ada 7.
Jadi kita kerjasama dengan klub-klub satelit itu saat mereka sudah masuk usia SMP ya, lulus SD.
Dilihat atletnya potensi dan berprestasi, itu kita tarik ke PB Jaya Raya.
Atau juga dari pertandingan.
Jadi kan setiap pertandingan ada pelatih yang berangkat gitu.
Ada pelatih yang tugasnya melihat atlet-atlet usia dini yang masih muda-muda itu.
Kalau memang ada potensi dari segi postur, teknik, fisik.
Kita lihat biasanya kita akan datang langsung ke pelatihnya untuk menawarkan bergabung dengan klub Jaya Raya.
Bagi sekitar 100 anak usia 11 hingga 19 tahun yang berhasil masuk,
Mereka akan menerima fasilitas lengkap dari klub Jaya Raya.
Nggak gampang, susah banget.
Terus kan di sini juga yang masuk itu cuma beberapa orang.
Terus dipilih yang paling bagus dari yang bagus.
Susahnya kayak gitu.
Klub yang juga menjadi langganan pemasok atlet ke skuad Cipayung adalah PB Mutiara Kardinal Bandung.
Meski tidak sebesar audisi yang digelar PB Djarum,
Namun klub asal dari Gregoria Mariska Tunjung ini juga melakukan cara yang sama untuk mencari pemain muda yang potensial.
Tahun ini, dari 600 peserta yang mendaftar, hanya 30 orang yang dinyatakan lolos seleksi.
Ini kan berawal dari banyaknya orang yang ingin bergabung ke Mutiara.
Kalau sembarang waktu akhirnya mengganggu latihan kita.
Akhirnya diplotlah waktunya yang disebut audisi itu.
Nah, dari sanalah bibit utama atlet yang diseleksi yang akhirnya menjadi pemain mutiara.
Sisanya sambil berjalan kita ambil pemain yang potensial seperti itu.
Dalam sebuah proses pembinaan itu ada prinsip input plus proses.
Sama dengan output.
Kalau outputnya kita namakan prestasi.
Maka sehebat apa pun proses, kalau inputnya, kalau memilih atletnya, kalau rekrutnya nggak bagus, sulit jadi prestasi.
Bagi sebagian klub, audisi memang dianggap sebagai cara yang paling efektif untuk menyeleksi atlet muda.
Namun bukan berarti audisi menjadi satu-satunya jalan untuk meraih cita-cita menjadi seorang atlet bulu tangkis nasional.
Dulu juga saya nggak audisi, bisa aja.
Juara Olimpik enggak, Ricky Rexy enggak juga.
Ya mungkin kan karena ini memang Djarum mampu dan bisa, ya silakan aja siapa pun.
Yang pasti buat saya siapa pun yang mau membesarkan bulu tangkis ya jalan aja, go ahead. Selama tidak merugikan.
Prestasi hanya dapat diraih lewat pembinaan yang berkelanjutan dan dilakukan sejak usia dini.
Usaha yang selama ini dilakukan oleh klub-klub bulu tangkis di Indonesia tentu tak akan dapat berjalan maksimal tanpa adanya dukungan dari pemerintah.
Setiap klub bulu tangkis memiliki caranya masing-masing untuk menjaring bibit-bibit pemain muda yang potensial.
Untuk itu jangan pernah berhenti berusaha untuk meraih cita-cita menjadi seorang juara.
Karena bakat ditambah semangat dan kerja keras pasti akan menemukan jalannya menuju kesuksesan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.